Karena bisa membuat konsumsi BBM-nya jauh lebih irit karena dibantu oleh penggunaan baterai.
Need to have consumers in Indonesia.
Kalau misalnya kita hitung kan baru 9 bulan begitu ya di Belanda.
Banyak banyak banget hal kecil yang mesti diperhatiin.
Mari kita telusuri lewat estafet kuliner unik Surabaya.
Tapi lu selama lu latihan sama aligator, Kal, basket lu, kuliah lu gimana, Kal? Aman-aman aja atau gimana?
Tidak menimbulkan banyak kekhawatiran di tempat penitipan anak.
Yang pada saat tahun 2018 memerintahkan kita untuk melakukan registrasi SIM card gitu.
Terus rotinya juga empuk, enak.
Even dia ayam kampung, dia.
Who meet long-term residency requirements and commit to studying their entire course in Australia are eligible. Permanent or eligible former humanitarian
Prosesnya ini 1 minggu sampai 2 minggu lah.
Kan sekarang Mas Heri jadi pengurusnya.
Nah, baru di periode kedua ini kelihatannya agak longgar.
Sebuah posisi yang sangat rendah.
Sebenarnya gedung kesenian itu punya di setiap kabupaten kota sampai provinsi.
Kekosongan-kekosongan itu akan terisi dengan baik.
Oh, semua orang gangguan jiwa tuh pasti akan agresif.
Dari Jalan Gunung Sahari Raya 7A, Sawah Besar,
Jadi pas habis PON tuh langsung udah masuk ke UPH, langsung ikut latihannya.
Ya, tapi daripada tersiksa kan di gamenya.
Senin kemarin, Presiden Joko Widodo baru saja meresmikan kereta cepat Jakarta-Bandung Whoosh.
Sejauh ini bagaimana dengan komunitas menyikapi event ini dan harapan mereka ke depannya?
Ya Pak Muldoko masih kepala staf kepresidenan.
Wasn't there today. It's important that we get across the detail. It's important that we hear from the minister, who is also the finance minister, about those costings.
Maka Bapak Ibu, dalam konteks politik luar negeri kita, maka otonomi strategis menjadi begitu penting untuk meredefinisi dari politik kita yang bebas aktif.
Untuk juga memenuhi terhadap kriteria hukum yang berlaku terhadap partai politik.